Si Dhani mau ngambil hatinya si Ilham juga.
Alhamdulillah Om, baik Om.
Alhamdulillah baik juga, Om.
Pokoknya kamu harus selalu ingat ya.
Dan hormat sama orang tua ya.
Insya Allah, Om, amin.
Gak boleh, Pak. Pak, Pak.
Papa gak boleh pergi, Pak.
Papa.
Leli, Poleli, tolong Poleli jagain Gilang ya.
Sabar ya, Den.
Ma, itu papa pergi, Ma, di luar.
Bawa koper.
Gilang nggak mau Papa pergi.
Den Gilang udah, Den.
Lo masih belum pada tidur loh. Justru itu, Wo. Gue pengen tahu keadaan anak gue. Hah, so perhatian lo.
Itu mah udah bagian dari tanggung jawab gua, Dhani. Masa perhatian gimana sih? Gua kan bapaknya. Ya perlulah.
Baik. Assalamualaikum, Om Baik. Waalaikumsalam sayang. Indah.
Om juga seneng nelfon. Om pengen tahu aja keadaan Indah bagaimana. Soalnya Om sempat.
Khawatir, takut Indah kenapa-napa. Alhamdulillah Om, Indah baik-baik aja. Kan di sini ada Mimi, ada Pipi.
Ada Kak Ilham. Semuanya pada sayang sama Indah. Syukurlah kalau begitu. Oh iya, Kak Ilham mana? Biar Om ngobrol dulu dong sama Kak Ilham. Kak Ilham, ini ada yang mau ngomong, Om Baik. Si Dhani mau ngambil hatinya si Ilham.
Juga. Assalamualaikum, Om. Waalaikumsalam, Nak.
Kamu harus selalu ingat ya.
Utamakan sholat.
Dan hormat sama orang tua ya.
Insya Allah, Om, amin.
Ilham juga harus ingat ya.
Ilham harus jadi orang hebat.
Ilham harus jadi orang yang sukses, ya.
Insya Allah, Om.
Ya udah kalau gitu.
Lo ke kantor gue deh sekarang.
Kan ini udah malam, Pak.
Apa tidak bisa besok saja gitu, Pak?
Udah lu tinggal datang aja.
Apa sih susahnya lo?
Sekarang gue berangkat kantor.
Ada tugas mendadak.
Nah, jagain nih bocah-bocah ya.
Pipi, jangan lama-lama ya perginya.
Indah bobo aja sama Kak Ilham.
Emang ada apaan sih, Bang?
Kok tumbenan amat abang ke kantor?
Ini beneran ke kantor apa ke tempat lain?
Beneran gua ke kantor.
Lu kagak percaya banget sih sama gua?
Mau lu gua gendong ke kantor?
Supaya lu lihat gua nih ke kantor.
Cuma pertanyaannya siapa yang mau gendong lo?
Dah, Bibi berangkat.
Udah, hati-hati ya bang ya.
Ntar kalau udah selesai belajarnya langsung masuk kamar ya.
Ini tante duluan.
Mas Raffi kelihatan capek banget.
Aku berharap bisa menemukan kamu secepatnya, Mir.
Aku gak mau kehilangan kamu.
Kalau kamu capek,
Ini kan jarak rumah aku juga masih agak jauh.
kamu tidur dulu aja
aku udah selesai
Aja.
Raffi udah tahu kalau gua nih Dhani.
Dari mana dia tahu?
Tuh si Robin Sar, pengacaranya Raffi.
Dia bisa dapetin seluruh data gue.
Dan kasihin ke Raffi. Bahkan.
Sampai gue waktu menikah sama Mira.
Dia punya datanya.
Kita cari si Robinsar.
Pergi udah ke luar negeri.
Gue udah coba ngelacak.
Raffi udah kasih seluruh data itu ke Rianti.
Udah tahu semuanya dan gak percaya lagi sama aku.
Gue udah gak bisa pengaruhin Rianti.
Balik lagi dong jadi orang miskin loh.
Bantu gue dong.
Gue mesti bantu apa, Dhani?
Besok kan lo tetap nganterin si Gilang ke sekolah.
Beri dia pengertian.
Bilang kalau gue ini sengsara.
Ya lu bikin dia percaya dong.
Balik lagi lu ke rumah kontrakan.
Si Ilham sama si Indra bagaimana?
Kasian juga si Jenap.
Udah balik deh.
Ah, mau gue beliin obat nyamuk bakar nggak lo?
Gue beliin kalau mau.
Lu gak usah ingetin gue zaman kita dulu susah.
Ingat juga loh.
Ini sepatu siapa sih nih ah?
Ini orang lama-lama udah nggak terkendali.
Tidur. Ayo. Bentar lagi, Tante. Iya, Mi. Indah juga.
Siapa sih? Hah? Pasti deh, Indah gambar Mimi sama Indah lagi berduaan, ya.
Sama Indah lagi di sekolah. Tuh lihat. Ya elah, dia lagi. Makin empat aja deh gue. Bagus kan nih ini?
Gambar ini. Ya tuh bagus kan? Alhamdulillahirobbilalamin. Akhirnya selesai juga, Tante. Ilham bersih-bersih dulu ya.
Ini juga udah selesai nih. Indah mau bersih-bersih dulu ya.
Kayaknya makin hari Indah makin sayang aja.